Jenazah Ani Yudhoyono, istri Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono,
Tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta sekitar pukul 10 malam.
Sebelum diterbangkan dari Singapura kepada kerabat terdekatnya.
SBY menceritakan kenangan terakhirnya bersama Ani Yudhoyono.
Istri Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono.
Tutup usia di Singapura Sabtu pukul 11.50 waktu Singapura.
Sebelum dibawa ke tanah air, jenazah almarhum dimandikan.
Dan disemayamkan di Kedutaan Besar RI di Singapura.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan menceritakan.
Sang suami SBY menyampaikan permintaan terakhir.
Sebelum peti ditutup dan jenazah disemayamkan.
Sby menyebut ingin mencium wajah sang istri.
Selama menjalani pengobatan di Singapura sejak awal Februari lalu.
Sby tak sekalipun meninggalkan wanita yang dinikahinya 43 tahun lalu itu.
Kepada kerabat terdekatnya.
Sby sempat menceritakan kenangan terakhirnya dengan almarhumah.

Tenang sekali dari sini juga. Sehingga bisa berkomunikasi yang terakhir panjang lebar, meskipun kedip-kedip air mata.
Di sini.
Oh.
Kasih air mata saya.
Kesedihan mendalam juga meliputi SBY dan kedua putranya.
Agus Harimurti Yudhoyono serta Edi Baskoro Yudhoyono ketika menyampaikan pernyataan pertamanya kepada publik setelah ditinggal Ani Yudhoyono.
Doanya agar Ibu Ani hidup tenang di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sebelum dipanggil oleh Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tadi siang, 4 bulan kurang lebih berada di Singapura.
Saya mendampingi Ibu Ani setiap hari, siang dan malam.
Saya dan keluarga insya Allah akan mewujudkan mimpi-mimpi, cita-cita, dan rencana Ibu Ani yang belum bisa diwujudkan.
Kesetiaan SBY kepada Ani Yudhoyono juga tampak saat mendampingi jenazah di pesawat ketika diterbangkan ke Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Jenazah Ani Yudhoyono tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pukul 22 lewat 06 menit waktu Indonesia Barat.
Jenazah disambut secara militer.
Oleh TNI Angkatan Udara.
Almarhumah langsung dibawa ke kediaman di Cikeas, Jawa Barat untuk disemayamkan.
Rumah duka yang sudah ramai didatangi kerabat dan tokoh nasional kembali menjadi saksi.
Tangis haru Jenderal TNI Susilo Bambang Yudhoyono yang tak kuasa ditinggal teman hidup.